Halo, Pak. Win, Win, Win, Win, Win, Win, Win, aduh, Win, Win, Win, Win, Win, Win, aduh, Win. Kenapa?
Ngapain tidur di sini?
Yang lain dalam kelas tuh.
Tadi saya diusir dari dalam kelas.
Saya tadi tidur di dalam kelas, Pak.
Sekarang kamu tulis di dalam kertas ini sampai penuh.
Nulis apa, Pak?
Saya tidak akan tidur lagi di dalam kelas.
Sudah sampai mana?
Ya sudah, tidak usah kamu teruskan.
Nanti kamu capek lagi.
Iya sih, Pak.
Saya emang suka capek.
Saya kan nggak pernah tidur siang.
Bapak boleh bantu kamu.
Kamu bisa datang ke rumah Bapak.
Untuk mendapat tambahan pelajaran.
Kelas yang tadi kamu tinggal.
Tapi kalau Bapak mau juga,
Karena Bapak udah baik sama saya.
Ya, siapa tahu aja.
Bisa ngebahas pelajaran yang tadi, Pak?
Bapak mau kan?
Papa mau kan?
gak bisa tuh
Nilai matematika saya.
Pak. Nilai matematika saya tuh selalu jeblok.
Bapak bisa jamin.
Kalau nilai kamu nggak bakalan jeblok lagi.
Tapi gimana, Kak, caranya?
Bapak rasa Bapak tahu gimana caranya.
Kita bicarakan nanti malam aja.
Kok udah rapi, Pak?
Kok Bapak ikutan?
Guru-guru dan murid.
Apa nggak sebaiknya kita sholat Isya berjamaah dulu?
Bapak sudah terlambat.
Harus jalan sekarang.
Kamu terlalu over, Win, sama teman-teman kamu.
Tapi Winnie sama dia cuma temenan biasa aja, Pak.
Kalau cuma temenan, nggak perlu kan pakai nyindir-nyindirin kepala segala.
Beneran kok, Winnie sama dia gak ada apa-apa.
Kita cuma temen biasa.
Kalau perlu Winnie panggilin dia aja ke sini ya, Pak.
Lain kali jangan ya.
Kamu tahu sopan santun?
Bisa ketuk pintu dulu sebelum masuk?
Win.
Gue ngerasa kayaknya lo TTM-nya Pak Rafli deh.
Ntar bisa digorok lo sama bininya.
Alah, bininya udah tua ini.
Bener apaan sih?
Itu lo sama Pak Rafli pacaran.
Yaudah yuk, pulang bareng.
Gak usah, lo pulang aja duluan.
Kenapa sih akhir-akhir ini gue ajak pulang bareng?
Lo gak mau.
Udah gue balik ya.
Tenang aja, Pak.
Gak ada yang lihat, udah pada pulang kok.
Oke, sekarang kamu mau ke mana?
Terserah Bapak mau ngajaknya ke mana.
Dari mana, Pak?
Kok pulangnya malam banget?
Bapak bantu anak-anak untuk mengurus study tour.
Sampai semalam ini.
Kenapa sih, Bu?
Ibu nggak percaya Bapak lagi.
Bukannya nggak percaya.
Tapi selama Bapak jadi kepala sekolah,
Bapak nggak pernah pulang selarut ini.
Sudah larut malam.
Jangan berdebat ya.
Bapak mau istirahat.
Bapak takut macet.
Biasanya Bapak pergi jam 6 lewat juga nggak masalah kok.
Bapak sudah bilang.
Bapak takut macet.
Kalau ibu ada salah,
Sudah beberapa hari ini, setiap saya ajak sholat, Bapak nggak pernah mau.
Bapak udah gak mau sarapan di rumah.
Masakan-masakan saya nggak pernah Bapak makan.
Sepertinya Bapak berubah.
Ada apa sih, Pak? Cerita dong sama saya.
Saya punya salah.
Ibu nggak salah apa-apa.
Saya banyak pekerjaan.
Duh, nggak mau sekarang aja deh, Pak. Nanti Bapak lupa lagi. Ayo dong, Pak.
Udah, nanti Bapak bicarakan. Nanti Bapak panggil Pak Irsan ke sini.
Kamu mendingan masuk kelas.
Aja, ya.
Nanti Bapak lupa lagi. Enggak.
Beneran ya, Pak, soalnya saya sebentar lagi mau ada ulangan lisan, Pak.
Beneran ya, Pak? Iya.
Takut ya sama istri.
Ngapain kamu ke sini?
Kan Bapak janji nanti Bapak jemput.
Udah kamu pulang aja.
Habis Bapak lama sih.
Jadi kan Winnie nggak sabar nungguin, Pak.
Istri Bapak lagi ke pasar.
Rumah Bapak kosong.
Jadi Bapak mesti tunggu pulang dulu ya.
Nggak mau, saya tungguin aja di sini.
atau mendingan sekarang kita pergi aja sekarang
Ada tamu rupanya.
Winnie, Ibu kenalkan.
Dia mau ini konsultasi tentang pelajaran.
Tapi kok nggak bawa buku ya?
Ya, kok kamu nggak bawa buku?
Katanya mau konsultasi.
Kalau mau konsultasi pelajaran di dalam aja.
Jangan di sini.
Gak enak lihat orang.
Iya, Bu. Saya permisi dulu.
Saya kan ke sini mau nagih janji Bapak.
Kalau Bapak nggak mau nepatin janji Bapak?
Saya bakal bikin istri Bapak lebih curiga sama Bapak.
Sekarang kamu tunggu di sini.
Bapak ganti baju dulu, oke?
Jangan lama ya, Pak.
Murid-murid demo, guru-guru juga. Kelihatannya mereka sudah tahu ini.
Mereka mukulin kita, Mas.
Saya takut mereka membunuh kita, Pak. Gimana nih?
Dek, ada apa ya?
itu gua kebawah sekolah selingkuh sama anak muridnya
ya gua kebawah sekolah
Saya tahu kalian kecewa.
Kalian sedih sama kelakuan kepala sekolah kalian.
Tapi asal kalian tahu,
Saya lebih marah.
Saya lebih kecewa.
Saya lebih sedih.
Karena kepala sekolah kalian adalah suami saya.
Jadi anak-anak, saya harap kalian tenang.
Supaya kita bisa menyelesaikan masalah ini secara baik-baik.
Pak, buka, Pak.
Pak, ini ibu.
Pak, buka, Pak.
Sebelum terjadi sesuatu sama
Bapak jangan pergi, Pak.
Jangan tinggalin Winnie, Pak.
Terhormat Pak Imron, saya memohon maaf.
Yang sedalam-dalamnya, Pak. Juga kepada
Istri saya yang tercinta, maafkan saya.
Saya memang tidak pantas jadi kepala sekolah di sekolah ini.
Sekolah kita yang tercinta ini.
Karena saya sudah merusak citra guru di sekolah kita.
Saya akan menerima apa saja konsekuensinya.
Yang diputuskan oleh yayasan kepada saya.
Karena Pak Rafli dan Winnie telah sadar akan kesalahannya.
Artinya, Pak Rafli dan Winnie ikhlas menerima keputusan dari yayasan.
Dengan ini, yayasan memutuskan Pak Rafli diberhentikan dari pekerjaannya.
Dan Winnie dikeluarkan dari sekolah.
wini kamu itu tidak boleh bersedih
Aku
Winnie, kamu itu
Nggak boleh bersedih.
Semua perbuatan pasti ada akibatnya.
Pasti ada resikonya.
Dan kamu harus siap menghadapinya.
Dan kamu tuh harus belajar dari masa lalu kamu.
Kamu harus yakin sama Yang Maha Kuasa.
Kalau kamu punya niat baik.
Insya Allah, Allah akan menyempurnakannya.
Temani ibu sholat yuk.
Kamu bisa mengadu apa saja sama Allah.
Mau kan? Mau kan sayang?
Sudah azan asar.
Saatnya kita sholat berjamaah ya.
Yuk kita ambil wudhu di belakang. Yuk.
Dulu, dulu. Yuk. Tadi semuanya.
yuk kita ambil hudu dulu
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan